Ribuan demonstran berbaris melalui Times Square, kota New York pada Jumat sebagai bentuk dukungan bagi rakyat Palestina.
Unjuk rasa dilakukan untuk mengakhiri yang disebut 75 tahun segregasi Israel atas rakyat Palestina dengan dukungan dari Amerika Serikat.
Pada saat unjuk rasa pro-Palestina dan pro-Israel terjadi di seluruh dunia, pasukan Israel memerintahkan semua penduduk Gaza Utara mengungsi ke selatan.
Perang antara Israel dan Hamas ini telah mengakibatkan lebih dari 2.100 orang tewas.
Sementara itu, ribuan warga Afrika Selatan turun ke jalan pada Jumat lalu untuk menggalang dukungan bagi warga Palestina atas konflik Israel Hamas yang sedang berlangsung.
Anggota Parlemen Afrika Selatan Losi Zwelivelile Mandela bergabung dalam unjuk rasa dan mendorong warga Afrika Selatan mendukung Palestina.
Karena Palestina telah mendukung.
Afrika Selatan dalam perjuangan pembebasan melawan segregasi.
Selain itu, Mandela menyerukan pemerintah Afrika Selatan agar membatalkan izin penerbangan maskapai El Al Israel.
Saat unjuk rasa berlangsung, beberapa pendukung Israel menentang demonstrasi dengan memegang plakat dan bendera Israel di luar Parlemen Afrika Selatan.